Kita ke informasi selanjutnya, 12 hari dirawat di rumah sakit seorang ketua KPPS di Magetan, Jawa Timur.
Kamis dini hari meninggal dunia.
Diduga korban meninggal karena kelelahan saat penghitungan suara pada pemilu 17 April 2019 lalu.
Seorang pahlawan demokrasi di Magetan, Jawa Timur kembali menjadi korban pemilu.
Korban bernama Boniran, 64 tahun, warga desa Kepuhrejo, Kecamatan Takeran, Magetan.
Korban yang juga ketua KPPS di Desa Kepohrejo, Kecamatan Tarkan ini.
Meninggal dunia pada Kamis dini hari di Rumah Sakit Umum Dr. Sudono, Madiun setelah dirawat selama 12 hari.
Menurut Sarmini, istri korban, korban mengeluh lelah usai penghitungan suara pemilu 17 April 2019 lalu.
Oleh pihak keluarganya, korban sempat dilarikan ke rumah sakit dan dirawat selama 11 hari.
Selama opname, kondisi korban terus melemah sebab tak punya nafsu makan.
Akhirnya, korban dibawa pulang ke rumah.
Karena korban kembali mengeluh sakit, akhirnya korban dibawa ke rumah sakit hingga akhirnya meninggal dunia.
Tadi malam jam 4 kurang seperempat.
Meninggal di mana?
Di Rumah Sakit Sudono.
Almarhum kelelahan, Bu.
Waktu perhitungan suara.
Mengeluh apa, Bu, waktu perhitungan suara, Bu?
Nggak ada nafsu makan karena capek.
Terus langsung dibawa ke rumah sakit.
Berapa hari sempat dirawat, Bu?
11 hari tambah sehari tadi malam.
Harapannya, Bu, pada pemerintah, Bu?
Mudah-mudahan ada perhatian sama bapaknya karena kecapean.
Sementara menurut Sakutara, anggota.
KPPS Desa Kepohrejo pada saat penghitungan suara.
Korban sudah terlihat kelelahan.
Pasalnya, penghitungan surat suara selesai hingga jam 2 dini hari.
Iya, mungkin karena kelelahan sampai dia harus masuk rumah sakit.
Sampai jam berapa perhitungannya, Mas?
Itu selesainya sampai jam 2 pagi.
Memang melelahkan, Mas.
iya melelahkan sekali
Melelahkan sekali sebagai anggota KPPS.
Pihak keluarga menerima musibah atas meninggalnya korban.
Namun pihak keluarga juga berharap kepada pemerintah.
Agar memberikan perhatian dan bantuan yang dibutuhkan oleh keluarganya.